Dalam sebuah pameran dan bursa tanaman hias, ada sosok Putu Yulida.
Ia seorang ibu rumah tangga asal Bali yang juga sukses dengan bisnis anggreknya selama 5 tahun terakhir.
Awalnya Yulinda hanya tertarik mengoleksi beragam anggrek untuk kebutuhan rumahnya.
Yulinda lalu mencoba peruntungan untuk menawarkan beberapa jenis anggrek koleksinya ke situs jual beli online.
Di luar dugaan, responnya bagus hingga banyak pembeli yang berminat untuk membeli anggrek koleksi miliknya.
Sejak saat itu ia pun memutuskan untuk berbisnis jual beli anggrek.
Kini ia telah memiliki dua greenhouse untuk budidaya anggrek.
Omsetnya pun bisa mencapai belasan juta rupiah tiap bulannya.
Hasil dari sini, sekarang saya sudah mulai fokus di sini.
Sebelumnya ya saya hanya seorang ibu rumah tangga mengandalkan uang dari suami.
Bunganya yang cantik dan penuh warna memang menjadi primadona bagi para penggemarnya untuk menghias taman atau halaman rumah dengan anggrek.
Salah satu penggemar anggrek adalah Made Yani Mason, perempuan yang tinggal di Seminyak, Bali ini mengaku merawat anggrek sudah sejak 30 tahun lalu.
Ngelihat pameran anggrek pasti udah.
Nggak seperti ibu-ibu lain mereka ke shopping mall atau apa, kalau saya ngeliat anggrek, ngeliat tanaman gitu.
Yang paling mahal yang pernah Ibu beli itu harga berapa?
Tak hanya ibu-ibu, bisnis tanaman hias juga digeluti petani milenial yang tinggal di Desa Bono, Kecamatan Tulung, Klaten, Jawa Tengah, sukses membangun toko tanaman hias.
Pemuda 25 tahun itu bernama Afif.
Saat memulai usahanya pada 2019, Afif hanya bermodalkan sekitar Rp400.000 untuk dibelikan tanaman jenis kaktus dengan pemasaran via media sosial.
Uang hasil penjualan kaktus ia putar untuk memperbanyak jumlah tanaman.
Bahkan Afif mendirikan greenhouse seluas 300 meter persegi dengan menyewa lahan warga dan memanfaatkan sebagian kebun milik orang tuanya.
Banyak pengunjung dari wilayah Solo Raya maupun Klaten yang mengagumi koleksi tanaman hias milik Afif.
Bahkan mereka memilih datang langsung.
Mendapatkan tanaman hias yang diinginkan.
Dalam mengelola usaha penjualan tanaman hias, Afif kini dibantu empat pemuda di kampungnya.
1 juta rupiah, kini omset yang diperoleh Afif mencapai 20 hingga 40 juta per bulannya.
Bagaimana terinspirasi menjadikan hobi Anda menjadi ladang cuan? Tim Liputan CNN Indonesia.